Namanya Aisyah Nur Ramadhani.
Aisyah mengharumkan nama Indonesia.
Dengan menjadi juara satu.
Ajang Lomba Baca Al-Quran Tijan Anur 2022.

Aisyah berhasil mengungguli.
Peserta lainnya dari berbagai negara.
Dalam ajang MTQ Internasional ini,
Aisyah sebenarnya dijadwalkan hadir.
Secara langsung mengikuti perlombaan.
Di Qatar. Namun karena pandemi,
Lomba digelar secara daring.
Acara final pada Kamis
Sebuah stasiun televisi Qatar.
Aisyah mengaku tidak pernah.
Membayangkan akan menjadi juara.
Pasalnya, siswi kelas 2 MTS ini.
Baru pertama kali mengikuti.
lomba mtq tijan anur
Tingkat internasional.
Uniknya, meski sudah mencicipi.
Juara 1 MTQ Internasional.
Aisyah justru belum pernah menjadi.
Juara di tingkat nasional.
Bakat Aisyah membaca Al-Quran dengan baik.
Dan indah sudah tercium.
Sejak usia 5 tahun.
Dengan dukungan penuh orang tua.
Aisyah terus didorong berlatih tilawah.
Hingga saat usia Aisyah 13 tahun.
Awalnya itu dia.
Jadi kan ngaji itu ada ustazahnya.
Yang datang ke rumah. Nah.
Waktu itu ustazahnya bilang.
Ma, boleh nggak?
Aisyah saya ajarin tilawah.
Kayaknya dia suka senandung katanya.
Kalau diajari.
Tilawah mungkin lebih.
Arah katanya.
disilangkan aja ustazah
Tionghoa.
Disilakan.
Ustazah kalau saya mah.
Menjadi juara di tingkat internasional.
Tidak membuat Aisyah berpuas diri.
Selain ingin menjadi juara MTQ.
Mampu mewujudkan cita-citanya.
Menjadi seorang dokter bedah.
Riano Fitra, Pekanbaru, Riau.